Dari dua gerbang khususnya, dari dua gerbang Cikatama dan Kaliurip.
Itu sudah mencapai 909.000.

Nah, yang sudah kembali itu dari dua gerbang tadi itu 369.696 kendaraan.
Sehingga apabila kita kalkulasi yang melewati dua gerbang tol itu.
Itu masih ada sisa, itu tadi per jam 2.
Nah, itu sisanya yang masuk gerbang kembali itu adalah 539.671.
Nanti akan tetap kita hitung sampai dengan hari ini.
Hari ini, sisa kendaraan.